Jakarta Energy Forum 2020 dibuka dengan pidato dari Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Arifin Tasrif.
Serta Wakil Menteri BUMN Budi Gunadi Sadikin.
Kedua pembicara utama tersebut membahas mengenai investasi dan pengembangan model bisnis.
Terkait pertumbuhan sektor energi tanah air.
JEF 2020 menantang para pengusaha muda di Indonesia untuk menangkap peluang sektor energi.
Dengan pemerintah, korporasi, atau institusi keuangan dalam hal pengembangan teknologi, inovasi usaha, serta investasi.
Tentunya kolaborasi yang kuat antar pihak tersebut bisa membantu Indonesia mencapai visi ketahanan energi nasional.
Kita di sini ngelihat bahwa sekarang ini energi ya, di era revolusi teknologi ini.
Tahun 2020 itu kelanjutan.
Kalau teman-teman anak-anak muda sekarang terkenal dengan startup.
Sekarang startup nggak cuma hanya di bidang mobile app gitu.
Sebenarnya saya di sini sama teman-teman ingin mengajak untuk membangun yang namanya energy tech.
Karena dengan teknologi, kita mungkin sebagai pengusaha muda nggak gampang kita ngebangun hard mining.
Kita build from scratch itu nggak gampang, apalagi dengan politik dan regulasi.
Tapi dengan teknologi kita bisa meng-capture value di antara perusahaan-perusahaan.
Jadi di sini kita ingin juga bridging antara teknologi dengan energi.
Dalam sambutannya, Menteri ESDM Arifin Tasrif mendukung program inovasi ketahanan energi nasional.
Agar Indonesia menjadi negara mandiri energi.
Hal ini bisa dilakukan dengan terus mengembangkan berbagai inovasi energi.
Untuk memotong volume impor dan biaya logistik energi lainnya.